Seperti biasa setiap hari pasti kita akan mengajak untuk melihat bagaimana suasana sahur di tempat yang berbeda.
Kali ini kita akan melihat suasana sahur di Panti Asuhan yang saat ini kita sudah langsung nih bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Naufal Zakwan.
Naufal, mungkin bisa dijelaskan dulu sekarang Naufal posisinya sedang ada di panti asuhan mana?
Kemudian suasananya seperti apa sih? Dan yang kami penasaran juga kira-kira menu makan sahur untuk anak-anak di sana tuh seperti apa, Noval?
Oke, selamat pagi Ayu dan juga Reza.
Saat ini saya sudah berada di Panti Asuhan Al Andalusia, Pelamampang, Jakarta Selatan.
Dan sejak tadi pagi saya sudah mengikuti kegiatan di Panti Asuhan ini, di mana para anak asuh di sini sudah melakukan tadarus bersama.
Tahajud bersama, dan dilanjutkan.
Dengan sahur bersama. Nah, kali ini saya akan mengajak Ayu dan juga Disa serta pemirsa untuk melihat situasi dari panti asuhan di mana sedang melaksanakan sahur bersama.
Bisa dilihat di sebelah sini ada banyak sekali sekitar 159 anak yang sedang melaksanakan sahur bersama.
Kehangatan begitu terasa di sini dan juga kebersamaan serta kebahagiaan.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, saya akan berbincang dengan salah satu pengasuh Panti Asuhan Ala Andalusia yang sudah terhubung dengan saya.
Oke Pak, boleh perkenalkan namanya siapa?
Oke, Pak Nuril, kalau boleh tahu kegiatan selama Ramadan di Panti Asuhan Al Andalusia itu apa aja sih, Pak?
Ya, momentum Ramadan kali ini Panti Asuhan Yayasan Al Andalusia kita menambahkan beberapa program untuk menghadapi dalam melaksanakan ibadah Ramadan.
Yang pertama itu adalah sholat tarawih, kemudian sahur bareng, dan kemudian tadarus khataman Al-Quran dan siman Al-Quran.
Untuk antusiasme dari anak-anak asuh yang ada di panti asuhan ini seperti apa selama bulan Ramadan?
Ya, tentunya sebelum menghadapi Ramadan kita sudah antisipasi, sudah mempersiapkan mereka untuk sangat siap dalam menghadapi bulan suci Ramadan untuk meningkatkan kualitas dan kualitas ibadah dalam menghadapi bulan suci Ramadan. Gitu.
Dan ini juga sebelum Ramadan kita sudah melaksanakan.
Latihan-latihan dalam menghadapi bulan suci Ramadan, dalam mulai tadarus Al-Quran, hafalan Al-Quran, dan bangun malam lah kira-kira seperti itu.
Oke, terakhir Pak, makna Ramadan bagi Pak Nuril sendiri, seperti apa maknanya Pak?
Ramadan ini adalah bulan suci, momentum yang tidak boleh disia-siakan karena dalam bulan Ramadan ini semuanya serba ada peningkatan, pahala dan sebagainya di bulan suci Ramadan ini.

Tentunya itu yang kita berikan kepada pemahaman kepada anak asuh kami, jangan sia-siakan bulan suci Ramadan karena bulan ini penuh berkah, penuh magfirah, dan penuh bonus dalam pahala.
Baik, terima kasih Pak Nurial.
Jadi memang seperti ini Ayu di Panti Asuhan Al Andalusia, di mana para anak asuh di sini sedang melaksanakan sahur bersama.
Seperti yang sudah dikatakan Pak Nuril tadi, bagaimana kebahagiaan.
Kebersamaan dan peningkatan frekuensi ibadah selama bulan Ramadan pun ditingkatkan oleh anak asuh dari panti asuhan.
Seperti saat ini saya akan melihat, mengajak Ayu dan juga Reza melihat menu makanan yang disantap oleh salah satu anak asuh dari Panti Asuhan Al Andalusia.
Halo Kak, boleh perkenalkan namanya siapa?
Perkenalkan, nama saya Win Sumiati.
Oke Kak, kalau boleh tahu nih menu santap sahur pada hari ini tuh apa sih?
Sekarang pakai ayam.
Tapi ini berbagai macam-macam sih. Iya sama.
Oke, walaupun sederhana memang, tapi momen apa yang dirasa ketika santap sahur bersama teman-teman di sini?
Itu kebahagiaannya seperti apa sih, boleh ceritain nggak?
Seru, saling komplementer, melengkapi, dan terus pokoknya intinya happy aja. Selama
Selama bulan Ramadan ini kegiatan yang dilakukan di panti asuhan.
Selain sahur bersama ya, itu ada apa aja sih? Kak, boleh jelasin?
Dengan berbagai program, salah satunya adalah sholat tarawih bersama.
Sholat tahajud bersama, tadarus bersama, dan kadang kita ada acara-acara sharing-sharing bersama.
Oke, terima kasih Kak. Selamat melanjutkan sahur kembali ya.
Nah, jadi seperti itu Ayu kondisi saat ini di mana sahur bersama sedang dilaksanakan di Panti Asuhan Al Andalusia.
Karena memang walaupun menu makanan yang sederhana.
Kebersamaan pun di sini begitu kuat terasa karena memang beberapa anak di sini melakukan sholat bersama secara bersamaan.
Mulai dari sholat bersama, beribadah bersama, sampai sahur bersama pun, sampai buka puasa bersama pun dilakukan bersama di sini.
Seperti itu, ayo kembali ke studio.
Baik, ini kalau tadi kata Pak Nuril ya memang harus dijaga kebersamaannya dan juga dimanfaatkan bulan penuh baik ini.
Terima kasih Nova Zakwan melaporkan dari Jakarta Selatan. Selamat kembali bertugas.